Tadi pas gue ke rumahnya Ani.
Tadi ada yang nyariin juga.
Gue nanyanya juga gitu tadi.
Terus dia jawab apa?
Lu niat cerita kagak sih?
Gue nitip warung bentar ya sama lu ya.
Yuk, Neng, yuk.
Aninya tak ada.
Tadi juga ada yang nyari-nyari Ani.
Tapi tak ada orangnya di sini.
Dari mana, Pos?
Bos.
abis makan ya bos
Abis makan.
Gua.
Kasih hadiah ini.
Wah, harus naik ke atas genteng ini mah.
Tapi aku nggak punya tangga.
Tenang aja, kagak usah pakai tangga.
Terus gimana naiknya?
Kenapa, Pur? Aninya nggak ada ya?
Kok tau lagi sih lu?
Terus gue mesti bilang genderuwo gitu.
Kali ke rumah Ani.
Sibuk banget ya.
Kenapa lo diam aja?
Tadi kan disuruh diam, Bos.
Jangan diam aja.
Menurut lo gimana?
Neng Ani sibuk, Bos.
Jak, tadi pas gue ke rumah.
Rumahnya Ani.
Tetangganya bilang tadi.
Ada yang nyariin juga. Siapa?
Nanyanya juga gitu tadi.
Kalau kagak teman kerjanya Ani.
Jadi yang bener siapa?
Ya mana gue tahu, emang gue tetangganya.
Bilang dari tadi, Jack.
Tadi ke rumah kontrakannya Mbak Ani.
Kata Mbak Ani semalam ada kucing kawin.
Ada acara di atas gentengnya. Iya.
Itu namanya bukan acara.
Mbak Ani takut gentengnya kegeser.
Bang Salim dan suruh meriksanya.
Memangnya nunggu siapa, Mas?
Ya Pak, buat Ibu Leni.
Oh, Bu Leni.
Tahu dong, Mas.
Tapi Bu Leninya belum datang tuh, Mas.
Iya, Pak, saya juga tahu atuh.
Kenapa nggak ditelepon saja Bu Leninya, Mas?
Masih jauh, Mak?
Kenapa, Mas? Kok sedih?
Katanya di jalannya macet, ada kecelakaan.
Katanya nggak begitu jauh.
Kalau lancar, 30 menit juga sampai.
Tapi kalau macet, nggak tahu kapan sampai.
Terus gimana?
Saya mau nelfon yang nyuruh saya dulu.
Gimana? Udah ketemu belum sama orangnya?
Aduh, aduh, aduh.
Kang Tisna, udah dulu ya. Ada suara orang jatuh. Nggak tahu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Saya jatuh.

Aduh, aduh, sakit. Golok.
Aduh, aduh.
Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pelan pelan, Be. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, ya, aduh, aduh, pelan-pelan, Be. Aduh. Kenapa, Bang? Terjun payung.
Lagian lu ada-ada aja. Benerin genteng agak pakai tangga.
Enggak. Sakit, Be. Pinggang saya sampai beretek. Aduh. Kenapa lu balik lagi? Saya mau nanya, Pak Haji.
Tukang urutnya Bang Ican apa Wiro? Aduh. Biar cuma dapat dua, yang penting dapat. Ulu ulu, saya juga.
Biar dapat kecil-kecil ikannya, tapi alhamdulillah buat makan siang pakai ikan. Kesian.
Banget lu, Im. Tiap mancing kagak dapat mulu. Biarin aja. Hehe. Yang penting hati gua lagi senang.
Senang kenapa sih? Tadi pagi gua ketemu kecengan baru. Oloh, oloh. Kecengan baru, Be. Cerita.
Be. Ada aja pokoknya. Masih muda, masih seger. Kalau masih muda, masih segar, kagak bakal.
Mau sama lu.
Pak, emang rumahnya Mbak Leni jauh ya? Jauh sih enggak, Mas. Cuma kadang jalurnya aja, jalur macet, Mas.